Sebagai UNESCO Global Geopark, kawasan Gunung Batur di Kintamani, Bali memiliki banyak atraksi wisata alam.
Ada juga hidangan khas yang patut Anda cicipi.
Anita Maya akan membagi resep nikmat mujair nyat-nyat khas Kintamani, Bali.
Nah, pemandangan cantik ini ada di kawasan Batur Global Geopark di Kintamani.
Ini menjadi salah satu bukti ya, dahsyatnya ledakan Gunung Batur puluhan tahun yang lalu.
Menghasilkan lava hitam seperti ini dan sekarang bisa kita nikmati sebagai tempat wisata.
Di Penelokan Kintamani ini kita bisa melihat keindahan Gunung Batur.
Serta megahnya pemandangan alam yang mengelilinginya.
Seperti Danau Batur dan Gunung Abang.
Bahkan dari titik tertentu kita juga bisa menyaksikan indahnya Gunung Agung.
Tapi tak hanya keindahannya yang menarik minat wisatawan.
Kintamani juga menyimpan kekayaan kuliner yang menggoda selera.
Ikan mujair nyat-nyat adalah hidangan yang wajib Anda coba.
Nah, ini dia Mbok Resmi. Siang, Mbak Manai. Apa kabar, Bo?
Ini udah mulai ngulek-ngulek Iya,
Bahannya ulek dulu biar agak halus.
Ini ada kencur, kunyit, bawang merah, bawang putih, ada cabai kecil sama cabai besar.
dan ini penambah
Jangan lupa terasi. Penambah
Rasanya nih terasi. Iya.
Untuk mengurangi aroma anyir ikan mujair ini,
Resmi melumuri ikan dengan garam dan jeruk nipis sebelum digoreng.
Cabai yang banyak, Mbok.
Bumbu sebaiknya dihaluskan dengan cara diulek.
Agar tekstur bawang dan cabainya masih terasa ketika dimakan.
Ikan digoreng hingga setengah kering.
Dan mujairnya sudah kering, jadi udah bisa kita angkat.
Kita tiriskan dulu ya, Mbok ya.
Lalu dimasukkan ke dalam bumbu halus yang sudah ditumis.
Yang di sana kecium gak aromanya?
Di sini udah wangi banget.
Tambahkan sedikit air dan tunggu hingga bumbu meresap ke dalam ikan.
Beri garam, kemudian angkat dan sajikan.
Tada, ikan mujair nyat-nyat.
Khas Kintamani buatan Mbok Resmi dan juga saya.
Khas makanan Bali itu emang bumbunya tajam banget.
Pakai nasi anget pula ya.
Nyat-nyat yang berarti meresap ini telah menjadi makanan khas Kintamani.
Dengan resep warisan dari nenek moyang.
Ikan mujair banyak terdapat di Danau Batur dan kemudian dikembangbiakan warga.
Jika ingin mengunjungi Kintamani, sebaiknya Anda datang pada pagi hari.
Agar pandangan tidak terhalang kabut.
Dan jangan lupa mengisi perut dengan hidangan nikmat ala Kintamani ya.
Kintamani, Bali.